Persebaya Surabaya harus menghadapi pekerjaan rumah lain meski telah diakui PSSI dan mendapat lampu hijau mengikuti kompetisi divisi utama Liga Indonesia.
Yaitu melunasi tunggakan gaji pemain senilai 7 miliar rupiah.
Persebaya Surabaya diharapkan segera melunasi utang sebelum Green Force berkompetisi pada Maret nanti.
Setelah disahkan dan diizinkan mengikuti kompetisi divisi utama Liga Indonesia.
Persebaya Surabaya diwajibkan membayar utang kepada pemain, ofisial, dan karyawan mes Persebaya jika ingin kembali berkompetisi.
Pembayaran utang senilai 7 miliar rupiah ini dapat dilakukan setelah status mereka disahkan di Kongres Pemilihan Biasa PSSI.
Para pemain pun yakin Persebaya akan memenuhi janjinya.
Sebab, salah satu syarat dari Badan Olahraga Profesional Indonesia, klub harus melunasi tunggakan gaji kepada pemain.
Ya itu juga harus cepat selesaikan.
Itu kan salah satu syarat yang apa?
Produk yang di Bopi ya?
Tunggakan yang ditanggung manajemen gimana?
Insya Allah akan dibereskan itu masalah tunggakan.
Karena itu kan salah satu regulasi ya, untuk ikut ke kompetisi harus beres semua masalahnya.
Sementara itu, manajer tim Saleh Hanifah mengaku akan segera melunasi tunggakan pemain.
Ia menyebut sudah ada investor yang bersedia.
Membantu melunasi utang Persebaya Surabaya.
Insya Allah janji dari investor semuanya akan terrealisasi, akan diselesaikan.
Diharapkan awal musim ini menjadi babak baru bagi Persebaya Surabaya.
Dan permasalahan Persebaya sudah selesai sebelum kompetisi dimulai.